Kementerian Perhubungan mengajukan permohonan pemblokiran aplikasi penyedia jasa angkutan ke Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Surat permohonan pemblokiran resmi diterima Kemenkominfo pagi tadi.
Kepala Pusat Komunikasi Publik Kementerian Perhubungan J.A. Barata menjelaskan.
Surat permohonan permintaan blokir kepada taksi berbasis aplikasi dikeluarkan.
Karena selama ini taksi Uber dan Grab selalu berdalih sebagai perusahaan yang bergerak di bidang aplikasi, bukan perusahaan angkutan umum.
Barata menegaskan keberadaan taksi Uber dan Grab melanggar Undang-Undang Lalu Lintas Nomor 22 Tahun 2000.
Barata mengingatkan jika Uber dan Grab ingin bersaing secara sehat, mereka harus mengikuti aturan yang sama, berplat kuning dan terdaftar di pemerintah.
Menteri menyampaikan surat kepada Menteri Kominfo bahwa terkait dengan penggunaan.
Aplikasi pemesanan taksi dan GrabCar, ya, Menteri Perhubungan mengajukan permohonan untuk pemblokiran terhadap aplikasinya. Kira-kira itu. Ini sudah ada respon dari Kominfo? Baru tadi pagi suratnya kami